Pengerjaan jalan tol fungsional yang menghubungkan Kabupaten Pemalang dengan Kabupaten Batang di Jawa Tengah.
Kini sudah memasuki tahap penyelesaian.
Rambu-rambu peringatan telah terpasang.
Ruas tol ini akan bisa digunakan pada 15 Juni mendatang.
Pengerjaan Pemalang Batang Toll Road atau PBTR sepanjang 39,2 km telah mencapai 97%.
Tahap pengecoran lapis pertama atau LC telah selesai.
Saat ini hanya menyisakan beberapa titik pengerjaan termasuk penyelesaian rest area.
Ada dua rest area sementara yang sedang dikerjakan, yakni rest area Kelang Depok Pemalang dan Candi Areng.
Di rest area yang mampu menampung 200 mobil ini telah diselesaikan fasilitas kamar kecil sebanyak 30 buah.
Di rest area ini juga akan disediakan SPBU bengkel, fasilitas kesehatan, dan posko terpadu.
Hanya saja tol Pemalang Batang ini hanya akan difungsikan pada siang hari saja.
Karena minimnya fasilitas penerangan.
Progres tol untuk Pemalang Batang fungsional.
Ini sekarang boleh dikata sudah hampir 97%, Mas.
Tinggal ada pembenahan beberapa untuk kenyamanan pemudik supaya nyaman.
Hanya fasilitas untuk malam memang kami sangat minim menyediakan.
Untuk perjalanan malam sendiri nanti seperti apa, gimana, Pak?
Perjalanan malam diinstruksikan.
Hanya untuk H-3 itu 24 jam.
Selebihnya H-10 itu kita hanya operasi siang hari ya.